Keluarga bayi Zafran yang meninggal diduga karena ditelantarkan.
Akhirnya menuntut pihak Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya.
Bersama kuasa hukumnya, keluarga Zafran menuntut uang ganti rugi sebesar 100 miliar rupiah.
Didampingi kuasa hukumnya, keluarga bayi Zafran.
Rabu siang mendatangi kantor Pengadilan Negeri Surabaya.
Dengan membawa sejumlah berkas serta lampiran foto.
Almarhum Muhammad Zafran, mereka menggugat Rumah Sakit Dr. Sutomo.
Karena dinilai lalai melakukan pelayanan terhadap pasien bayi Safran.
Hingga mengakibatkan meninggal dunia.
Selain gugatan, pihak keluarga juga mengajukan tuntutan.
Sebesar 100 miliar rupiah kepada rumah sakit plat merah ini. Kita berharap supaya
kita ini karena menggunakan sktm ketahuan dia menggunakan sktm
Ketahuan dia menggunakan SKTM sehingga pelayanannya itu bersifat cuek kan itu.
Sementara itu pihak rumah sakit Dr. Sutomo mengaku.
Yang menerima gugatan keluarga Zafran.
Pihak Dr. Sutomo juga akan bertanggung jawab terhadap.
Tudingan telah menelantarkan bayi Zafran.
Karena selama perawatan pihaknya telah melayani Zafran sesuai dengan prosedur.
Masalah digugat enggak, kami adalah pelayanan publik.
Berarti kami bersedia untuk dikritik di apa pun.
Karena indikatornya adalah kepuasan.
Dan itu pasti ada suatu perbaikan.
Tapi kalau secara medis teknisnya itu sudah prosedural.
Seperti yang diberitakan bayi Muhammad Zafran.
Lahir dalam kondisi prematur di Rumah Sakit IBI Surabaya.
Pada tanggal 15 Agustus lalu.
Karena prematur, rumah sakit kurang lengkap dan butuh biaya mahal.
Maka bayi dirujuk ke rumah sakit Dr. Sutomo.
Dengan menggunakan surat keterangan tidak mampu.
Namun baru 3 hari dirawat.
Bayi Zafran meninggal.
Akibat kekurangan tidak mendapatkan inkubator.
Karena ruang perawatannya penuh.